Dua dari tiga jenazah korban tabrakan kapal di perairan Tuban.
Berhasil diidentifikasi tim DVI kepolisian.
Korban adalah Darmanto, warga Kabupaten Batang.
Dan Karjani asal Kabupaten Rembang.
Kematian korban membuat keluarga menangis histeris hingga pingsan.
Tangis Wulan dan Juniati pecah saat melihat ayahnya.
Karjani terbujur kaku tak bernyawa di kamar jenazah.
Rumah Sakit Umum Dr. Kusma Tuban, Senin sore.
Kedua gadis ini tidak menyangka.
Sang ayah yang berpamitan pergi melaut harus pulang dalam kondisi meninggal dunia.
Keluarga memastikan salah satu jenazah yang ditemukan.
Dan sekarang berada di kamar jenazah merupakan Karjani.
Cirinya pakaiannya yang terutama.
Harganya kan beda Kalimantan gitulah.
Ada tulisannya jaket itu tulisannya Kalimantan.
Hingga kini tim.
hingga kini tim dvi
Berhasil mengungkap identitas dua dari tiga jenazah yang telah ditemukan.
Keduanya diketahui adalah Darmanto,
Alamat Gang Gambir, Kecamatan Batang, Kabupaten Batang, Jawa Tengah.
Dan Karjani, alamat Desa Pendak, Kecamatan Sulang, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Sementara satu jenazah lagi belum teridentifikasi.
Karena menunggu data antemortem pihak keluarga.
Tiga korban yang kemarin berhasil dievakuasi.
Beserta dengan tim dari rumah sakit dan tim Inafis.
Sudah berusaha untuk mengidentifikasi korban.
Sementara satu lagi keluarga korban tabrakan kapal Mulia Sejati.
Dan kapal Tyson berbendera Vietnam.
Datang ke posko pencarian dan DVI antemortem di kawasan TPPI.
Desa Remen, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.

Keluarga Nur Slamet yang datang terdiri dari adik dan keponakan.

Bawa bukti berupa buku nikah dan surat keterangan dari kepala.

Untuk memudahkan proses identifikasi para korban.
Diharapkan masyarakat yang merasa keluarganya merupakan bagian dari korban.
Segera datang ke posko DVI untuk memberikan data antemortem.